Sebuah minibus mengalami pecah ban dan menabrak pembatas jalan di Tol Pejagan Pemalang kilometer 30.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Kecelakaan minibus dari arah Jakarta ke Pemalang ini menyebabkan 18 penumpang terluka.
Dan langsung dievakuasi oleh Kakor Lantas Irjen Pol Royke Lumowa dibantu warga.
Korban dibawa ke rumah sakit terdekat.
Kecelakaan ini terjadi saat kondisi jalan tol Pejagan Pemalang lancar.
Sopir minibus memacu kendaraan dengan kecepatan tinggi hingga akhirnya pecah ban.
Dan terguling menabrak tembok pembatas.
Akibat kecelakaan, tol Pejagan Pemalang mengalami kemacetan hingga 2 km.
Langsung dengan sigap kami yang patroli menolong korban, dibantu wartawan juga.
Bantu tolong korban dan yang lebih utama masyarakat sekitar kampung.
Saya memberikan apresiasi kepada mereka dengan cepat meminggirkan, menepikan para korban.
Ya, syukur korban tidak.
Yang luka berat karena kejadian ini pecah ban. Ya.
Penyebabnya adalah pecah ban dengan kecepatan.
Tadi saya tanya supir, pengakuan supir 80 km.
Kalau 80 masih batas, itu kan 100 dan minimal 60. Dan kendaraan.